Medan, Sumatera Utara memang terkenal dengan keanekaragaman budaya juga kulinernya.
Dan salah satu yang paling terkenal adalah durian Medan.
Fani Maniar akan mengajak Anda untuk mencicipi buah dan juga aneka olahan berbahan dasar durian.
Apa yang terlintas di benak Anda kalau mendengar tentang Kota Medan?
Ibu kota Sumatera Utara yang terkenal dengan berbagai landmarknya dan kekhasan khasana budaya serta kulinernya.
Bohong dong kalau di kepala Anda tidak terlintas yang satu ini.
Betul, buah durian.
Oke, mungkin sebagian dari Anda langsung berkunang-kunang mencium baunya.
Tapi untuk para penggemar beratnya, ini makanan paling lezat di dunia.
Saya nih aliran kalau misalnya ngelihat tumpukan.
Durian yang populer di kalangan pelanggan kedai-kedai durian di kota ini masih berkisar di jenis durian lokal.
Seperti durian Medan, durian Aceh, dan montong lokal.
Lebih enak durian Medan daripada durian Montong.
Oh iya, harga durian di Kota Medan ini juga bervariasi ya, tergantung musimnya.
Untuk para fans berat buah yang seram di luar.
tapi lembut di dalam ini jangan lupa dicatat.
Bulan Agustus adalah permulaan musim berbuahnya durian di daerah Sumatera Utara.
Ayo siap-siap berburu.
Sudah pada tahu kan kalau durian ini bisa dibuat menjadi berbagai macam makanan?
Olahan ini juga menjadi salah satu kekayaan kuliner Indonesia tentunya.
Salah satunya yang lagi populer di kalangan anak muda Kota Medan adalah kolak durian.
Membayangkannya saja sudah bikin hidung kembang kempis ya.
Sepanjang jalan di depan Universitas Sumatera Utara, berderet warung yang menjual dessert olahan durian.
Dessert paling populer di kalangan pelanggan yang sebagian besar adalah kaula muda Kota Medan.
Ialah es kolak durian dan es pulut durian.
Wow, judulnya sih dessert ya.
Tapi efeknya sama seperti main course, kenyang maksimal.
Jadi jika Anda berkunjung ke kota Medan, jangan lewatkan mencicipi.